Selasa siang, tiga orang anggota Satlantas Polres Sukabumi, Jawa Barat.
Mendatangi rumah Restu Singgih di Desa Citepus, Pelabuhan Ratu.
Orang tua Restu dan warga kampung sangat kaget.
Polisi mengatakan Restu akan dimintai keterangan terkait sepatu yang didapatnya.
Tetapi saat hendak masuk mobil, Kasat Lantas Polres Sukabumi.
Memberikan bingkisan dan meminta restu membukanya.
Ternyata Restu mendapat surat izin mengemudi atau SIM gratis.
Dan proses penangkapan Restu hanyalah lelucon yang digagas polisi.
Restu mendapat SIM gratis sebagai hadiah ulang tahunnya.
Yang bertepatan dengan Hari Bhayangkara.
Aduh, benar-benar saya takut gitu, takut ada apa-apa anak saya gitu ya. Aduh, benar-benar gitu ya. Makasih pada Bapak Polri juga pada pengasih gitu, pada Pak Edo juga gitu ya. Terima kasih banget gitu ya. Disiapkan 100 SIM baru dan 100 SIM perpanjangan.
Dan saat itu apabila ada yang pada saat 1 Juli tepat 17 tahun,
Itu merupakan kado istimewa Sweet Seventeen lah, kira-kira seperti itu.
Meski membuat syok keluarga, kejutan pemberian SIM ini merupakan program.
Satlantas Polres Sukabumi untuk mendekatkan diri kepada masyarakat.
Polisi berharap warga memiliki SIM dan berdisiplin.
Serta menaati hukum saat berkendara.
Ahmad Fikri, Sukabumi.